Jangan biarkan dia kedinginan, takut dan kelaparan.
Lindungilah Abi dari mara bahaya.
Ade pasti main kejauhan ya?
eh sudah pulang sana
Itu dicariin orang tua kamu.
Bu Dewi tolong tenang.
Tangisan Bu Dewi itu tidak akan menemukan Abi.
Aku akan cari Abi sampai dapat.
Bu Dewi janji kalau Bu Dewi akan tenang.
Tolong cari Abi, dok.
Ya Allah, baru kali ini aku melihat betapa rapuhnya perempuan ini.
Dia yang biasanya begitu tegas menutupi penderitaannya.
Kini dia terlihat begitu lelah, takut, dan pasrah.
Berkedip menatap langit. Aku janji aku akan cari Abi sampai dapat. Bisa.
Bukan cuma aku yang akan membantu dan mendampingi kalian.
Bu Dewi harus ingat.
Allah akan selalu mendampingi kalian.
Mungkin aku abaikan.
Kata hati, ku harus Ingat itu.
Pada hatiku. Kau dan aku tak.
Tante Dewi, Abi takut.
Tante Dewi, aku takut.
Ampuni hamba yang lalai menjaga Abi ya Allah.
Hanya Engkau yang mampu melindungi Abi.
Lindungilah dia di luar sana, ya Allah.
Tuntunlah Abi supaya kembali ke rumah ini.
Jangan biarkan dia kedinginan, takut dan kelaparan.
Tante Dewi, aku lapar, Tante. Aku takut. Aku pengen pulang. Tante Dewi.
Lindungilah Abi dari mara bahaya.
Saya mesti cari Abi, Neng.
Lihat nih, hujan, Bu.
Lagi juga Dokter Fahri udah pesen sama saya.
Ibu tuh jangan ke mana-mana, di rumah aja.
Gak mungkin saya diam di rumah.
Justru karena hujan, siapa yang jagain Abi?
Tapi kondisi ibu juga.
Lihat dulu dong, Bu.
Kok telepon jam segini sih?
Ada hal penting apa?
Kondisi siaga satu ini.
Si Ratu Lebah pergi dari sarangnya.
Dia nyari si bayi lebah.
Karena dia masih lenyap di alam bebas.
Kamu tuh gak usah lebay.
Kalau kasih informasi tuh yang jelas.
Apa sih bayi lebah, ratu lebah?
Itu Bu Dewi pergi.
Aduh, gimana sih Bocan?
Ini malah hujan gede banget lagi.
Kagak kesian apa?
Dia kan anak kecil, bocah.
Gimana kalau dia sakit? Dia kan
Saya bayar kamu itu bukan buat kasian sama anak itu.
Ya baguslah kalau anak itu hilang beneran.
Jadi saya nggak susah kan?
Kamu lain kali kalau telepon saya.
Jangan pernah nelfon kalau nggak penting.
Ngerti kamu, Neneng?
Ini mah bukannya bos cantik, ini mah bos kejam ini mah.
Kan si Abi kagak ada.
Abi itu masih kecil.
Kagak punya salah apa-apa.
Kok kayak tega banget sih, begini banget dah, ah, bosan.
Nenek jadi galau ini mah dah.
Kalau gini mah, Neng nyari aja deh.
Ikutan nyari dah.
Neng ikut nyari ini mah.
Jangan sekarang ya Allah.
Aku harus mencari Abi.
Ini gimana sih?
Iya, Bu Dewi itu.
Sampai sekarang masih belum ketemu juga.